Dan juga Rukyat dari Kementerian Agama, serta dihadiri para duta besar negara sahabat dan juga perwakilan ormas.
Kondisi terkini di sana seperti apa?
Iya, sekitar pukul 5.15 waktu Indonesia Barat.
Ataupun 17.15 waktu Indonesia Barat.
Sidang isbat untuk menentukan awal bulan suci Ramadan 1400.
Saya akan mengajak Anda, Yasir dan juga saudara.
Suasana terkini di Auditorium HM Rasidi.
Kantor Kementerian Agama Jakarta Pusat.
Di mana sidang isbat saat ini.
Beserta dengan sejumlah pejabat.
Sudah memasuki auditorium ini.
Artinya akan dilakukan secara daring.
Yang dilakukan pada hari ini.
Nah, kalau kita berbicara terkait dengan siapa saja.
Yang kemudian hadir di lokasi acara.
Sebut saja seperti tim hisab dan rukyat dari Kementerian Agama.
Duta Besar Negara Sahabat juga tadi kami pantau.
Perwakilan MUI, perwakilan Ormas Islam.
Perwakilan BRIN, perwakilan BMKG.
Perwakilan dari Komisi 8 DPR RI.
Para tim yang kemudian bertugas.
Kalau kami review sedikit ada tiga tahap.
Pemaparan posisi hilal awal Ramadan 1400.
Dan tentu nanti akan dibahas juga.
Empat di antaranya ini dilakukan di wilayah DKI Jakarta.
Seperti Gedung Kanwil Agama DKI Jakarta.
Artinya nanti akan ada prosesi sidang isbat.
Nanti setelahnya sekitar pukul 7 malam.
Konferensi pers ini akan dipimpin secara langsung.
Tetapi tentu dalam konferensi pers nanti akan dinyatakan.
Pastinya awal bulan suci Ramadan.
BRIN dan juga BMKG sebenarnya memprediksi bahwa.
Bulan suci Ramadan ini akan jatuh pada tanggal 12 Maret.
Pemantauan hilal ataupun ketinggian hilal.
Ini jatuh pada esok hari 11 Maret.
Tentu kendala ataupun ada beberapa.
Kemudian kondisi cuaca ini akan mempengaruhi.
Tentu ini juga akan menjadi pertimbangan.
Dan juga laporan yang akan disampaikan.
Di sidang isbat yang dilakukan.
Kita akan pantau saat ini masih terus.
Seperti tiga tahapan yang tadi kami sebutkan, Yasir.
Sidang isbat di Kementerian Agama.